Aku akan membuat kau mati ketakutan dan menjadi penghuni neraka.
Eh, gila. Baru kenalan udah pelukan.
Dia warga baru, Pak.
Mengapa tidak lapor? Belum sempat, Pak.
Bagaimana kalau sekarang saja saya melapor, Pak?
Nama saya Rika. Saya mati karena ditembak, Pak.
Barangkali dia ke rumah orang tuanya ya.
Nah, sebaiknya aku pergi ke sana.
Tetap keras kepala juga untuk tidak menandatangani surat ini.

Uh. Uh.
Tapi aku ingatkan pada kalian.
Kalau sampai kenapa-napa dengannya,
Jangan harap aku akan tinggal diam.
Mama takut mereka akan melukai Beno.
Kalau kita lapor polisi.
Itu akan menyulitkan Beno sendiri.
Mereka bisa saja membunuh Beno.
Lalu apa yang harus kita lakukan, Pak?
Jadi Papa bersedia memberikan uang tebusan sebesar 500 juta.
Habis tidak ada jalan lain.
habis tidak ada yang lain ma
tapi semua itu demi keselamatan beno
terlaluan penculik penculik itu
mereka pikir uang itu gampang dicari
mereka bikin lagi hal yang kebatasan
ya mampusin seratus k international ahora
Bye.
sampek k benchmark
Saya tidak bermaksud untuk membunuhnya.
Kita akan menghadapi masalah baru, Yud.
Itu kan lebih bagus, Desi.
Berarti tidak ada penghalangnya perlu kita risaukan.
Kalau ada yang menemukan mayatnya bagaimana? Tidak akan ada yang tahu Beno mati terbunuh. Kita kan pembunuhnya. Dan yang pasti, polisi akan menduga Beno hilang.
Selalu bekerja dengan rapi.
Saya harap begitu.
Saya tidak mau diseret ke pengadilan.
Hanya karena ketidakrapian kerja kita.
Hanya karena kesalahan kita.
Besok saya akan menemui orang tuanya Beno.
Dan setelah apa yang kita dapatkan berhasil.
Kita tinggalkan Bandung.
Mau ke mana, Des?
Ke Hongkong kek, ke Singapura kek.
Pokoknya kita bersenang-senang.
Wah, cepat kita tinggal.
jepa kau p jordi
segera kita tinggalkan hanikannya
jangan tightening itu des
saya akan ioniskan
Kok aku nggak apa-apa sih?
Aku nggak sadar bahwa aku sudah mati.
Orang yang mengemudikan mobil itu bisa merenggut orang lain.
Contohnya Marisa yang jadi korbannya.
Akan kuberi pelajaran mereka.
Kenapa penculik itu tidak menelpon kita lagi ya, Pak?
Sebaiknya kita lapor polisi saja.
Kayaknya perasaan Mama nggak enak.
Papa juga sama begitu, Ma.
Kita tunggu saja sampai besok.
Kalau penculik itu tidak juga menelpon, kita lapor polisi.
Sekarang Mama tidur saja. Sudah malam.
Mama nggak bisa tidur, Pa.
Mama takut kalau mereka melukai Beno.
Mama jangan berprasangka buruk dulu, Ma.
Hal itu meresahkan diri kita sendiri.
Apa sih alasan mereka mau menculik Beno, Pak?
Kita kan nggak punya musuh.
Mereka cuma mau memeras dan menginginkan uang kita, mah.
Atau mungkin ada saingan bisnis papa yang sengaja mau menghancurkan kita.
Entah.
Tapi itu tidak mungkin, Ma.
Itu mungkin saja, Pak.
Ya sudah, kita nggak usah bicara apa-apa lagi. Kita tidur saja yuk.

Ya jelas manusia dong.
Mana ada tuh di tempat terang begini.
Sebentar, gue samperin.
Barangkali aja hantu atau kuntilanak.
Nanti digigit mampus lo.
Tenang aja, Jeff, ada gue.
Ngapain kamu sendirian di sini?
Menunggu mobil yang lewat. Saya mau numpang, Pak.

aku ingat gadisku
Dengan temanmu itu.
Aku akan membuat kau mati ketakutan.
Dan menjadi penghuni neraka.
Baru kenalan udah.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.